Seperti inilah suasana di ruang tunggu Pengadilan Agama kelas 1A.
Negeri Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa.
Warga antri untuk mengikuti persidangan.
Di antaranya adalah sidang dispensasi nikah dini.
Rifa, remaja putri berusia 18 tahun ini adalah salah satu yang ikut antre.
Untuk mengajukan dispensasi nikah.
Agar ia bisa menikah dengan kekasihnya Denny Abdurrahman yang berusia 19 tahun.
Rifa mengaku sudah siap membina mahligai rumah tangga secara mental.
Mengingat calon suami sudah memiliki pekerjaan tetap untuk memenuhi kebutuhan.
Pernikahan dini dipandang bisa memunculkan resiko bagi pasangan.
Tidak hanya faktor mental, gangguan kesehatan reproduksi untuk pengantin perempuan bisa terjadi. Anak 18 tahun ke bawah untuk menjadi seorang.
Dari hormon pun masih belum stabil ya.
Banyak usia pernikahan.
Dini itu terjadi perdarahan, keguguran, kadang terjadi juga anemia gitu ya, HB-nya.
Tercatat sejak awal tahun 2012.
Sebanyak 44 pasangan mengajukan dispensasi nikah dini di Tasikmalaya.
Berbagai alasan muncul, mulai persoalan ekonomi, pendidikan,
Antisipasi pergaulan bebas hingga kehamilan di luar nikah.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.